Polda Sumatera Barat tidak memberikan izin kegiatan apa pun yang berbau tagar 2019 ganti presiden.
Padahal Sumatera Barat merupakan basis massa pendukung bakal calon Presiden Prabowo Subianto. Gerindra.
Menganggap sikap Polda Sumatera Barat itu mencederai demokrasi dan reformasi.
Serta tidak menghormati undang-undang dan kebebasan berpendapat.
Polda Sumatera Barat tidak memberikan izin deklarasi gerakan 2019 ganti presiden.
Yang rencananya digelar 27 September mendatang.
Polda Sumatera Barat, Inspektur Jenderal Polisi Fahrizal mengatakan.
Sampai saat ini, belum ada pemberitahuan mengenai acara yang berkaitan dengan tagar 2019 ganti presiden.
Kemarin ada berita bahwa akan ada Ibu Neno Warisman datang ke Sumatera Barat.
Dan diizinkan oleh Kapolda, itu kan hoax juga.
Tidak ada, kita enggak, kita.
Tidak kita izinkan deklarasi.
Yang tagar ganti presiden tidak kita izinkan. Tidak ada di kita.
Presiden kita kan pemilu boleh lah nanti kan, silakan aja.
Yang mendukung salah satu paslon silakan pada saat kampanye, bukan sekarang.
Partai Gerindra menyayangkan sikap Kapolda Sumatera Barat itu.
Pada cnnindonesia.com, Wasekjen Partai Gerindra,
Pernyataan Fahrizal telah mencederai demokrasi dan reformasi.
Serta tidak menghormati undang-undang dan kebebasan berpendapat.
Menurut Andre, pernyataan Fahrizal justru membuat Polri masuk ke dalam politik praktis.
Sumatera Barat merupakan basis masa pendukung bakal calon Presiden Prabowo Subianto.
Sehingga tidak mungkin masyarakat Sumatera Barat menolak aksi tersebut.
Sementara itu Polri menegaskan.
Institusinya tetap netral meski melarang gerakan deklarasi 2019.
Ganti presiden di sejumlah daerah.
Polri hanya menjalankan tugas menjaga keamanan demi kenyamanan publik.
Tugas Polri mengamankan secara umum situasi itu.
Jadi tidak harus ini saja, ini saja, tidak.
Tapi umum kita harus ciptakan satu situasi yang tentram, yang tertib.
Itulah yang kita harapkan sekarang.
Semua warga untuk menyongsong pesta demokrasi ini kita bawa dengan kepala dingin.
Tentunya dengan segala sesuatunya yang.
Yang sama-sama nyaman lah, yang sama-sama nyaman.
Kalau masalah perizinan-perizinan itu.
Kalau kaitannya dengan kampanye kan.
Ada kegiatan kampanye yang masuk dari Bawaslu.
Kemudian kita KPU.
Kalau Polri harus netral itu wajib netral.
Kalau kita nggak netral, bubar negara ini.
Ya, pro kontra deklarasi 2019 ganti presiden masih terdengar sampai dengan hari ini.
Penolakan datang dari beberapa kota.
Dan yang terbaru, Kapolda Sumbar disebut-sebut tidak memberikan izin atas rencana deklarasi 2019 ganti presiden.
Gerindra mengatakan Sumbar adalah basis Prabowo Subianto.
Benarkah deklarasi itu ataupun 2019 ganti presiden di Padang juga mendapat penolakan?
Lantas apa yang membuat aksi ini terus menuai pro dan juga kontra di masyarakat?
Saya sudah bersama dengan tiga narasumber.
Dua di antaranya.
Ini mungkin berdarah Minang begitu ya.
Kebetulan ada Bang Andre Rosiade.
masih di jempartai
gerindra selamat malam bang ander
Dan di tengah ada Bang Indra J. Wiliang, Panglima Operasi Strategis Sang Gerilyawan Jokowi.
Relawan Jokowi nih sekarang.
Dan di ujung sudah ada Mas Henry Satrio, analis komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Mas Henry, selamat malam.
Selamat malam, Mas. Baik.
saya ingin langsung ke bang andre dulu deh
Pertama, sejauh mana sih sebenarnya Bang Andre, teman-teman Gerindra
Atau mungkin Bang Andri secara pribadi karena sudah memberikan statement ke media mengenai penolakan di Sumbar ini ya.
Tahu bahwa ini betul ditolak, tidak diberi izin.
Atau sebenarnya bagaimana?
Ya, saya mendapat rekaman dari kampung ya, bahwa Pak Kapolda mengeluarkan pernyataan yang tadi kita dengarkan sendiri di CNN.
Bahwa Pak Kapolda menyatakan beliau tidak akan memberikan izin gerakan 2019 ganti presiden di Sumatera Barat.
Lalu setelah pernyataan beliau itu kita baca di berbagai media online maupun di koran lokal, pernyataan itu muncul.
Saya menganggap pernyataan Pak Kapolda ini sangat tidak menghargai proses demokrasi yang ada.
Kita baca di berbagai pernyataan Kadif Humas Mabes Polri, alasan Polri itu kan selalu dua nih.
Menolak pertama ini kampanye di luar jadwal.
Meskipun sekali lagi saya tegaskan, polisi itu bukan wasit pemilu.
Wasit pemilu itu namanya Bawaslu dan KPU.
Bawaslu itu sudah menyampaikan bahwa.
Ganti presiden adalah kebebasan berekspresi.
Dan yang menghalangi itu mencederai demokrasi.
Itu pernyataan komisioner Bawaslu.
Nah, lalu Kapolda ini melarang.
Tentu ini mengecewakan.
Apalagi kita tahu sama tahu bahwa larangan itu biasanya dua ya.
Tadi saya ulangi lagi soal kampanye di luar jadwal.
Yang kedua biasanya ada potensi keamanan.
Bahwa ada potensi gangguan keamanan.
Nah, di Sumatera Barat itu ya adalah provinsi.
Kami sudah terbiasa seperti saya nih.
Pendukung Jokowi, pendukung Prabowo.
Meskipun berbeda, bersahabat dan berteman.
Kami sudah terbiasa budaya egaliter.
Budaya berbeda pendapat.
Berbudaya berbeda pilihan.
Di rumah itu juga biasa.
Tapi persaudaraan, pertemanan terjaga.
Sehingga kita lihat ya.
Dalam beberapa bulan terakhir, deklarasi Jokowi dua periode.
Deklarasi mendukung Jokowi di Sumatera Barat itu banyak.
Tapi tidak ada persekusi.
Padahal itu daerah basisnya Pak Prabowo.
Pendukung Pak Prabowo terbesar di seluruh Republik Indonesia.
Ini ada di Sumatera Barat gitu loh.
Jadi mempertanyakan apa?
Sehingga tidak relevan kalau deklarasi Jokowi dua periode.
Atau acara dukung-dukung Jokowi itu tidak ada persekusi.
Aman dan damai.
Lalu tiba-tiba 2019 ganti presiden.
Di daerah basis pemilih Pak Prabowo.
Tiba-tiba Pak Kapolda bicara dan melarang.
Padahal potensi gangguan keamanan tidak ada.
Tapi dari yang Bang Andre tahu.
Mungkin dari teman-teman para deklarator.
Begitu ya. Apakah ini sudah diajukan izinnya sebenarnya?
Atau baru rencana kemudian tiba-tiba langsung di-cut oleh Kapolda Sumbar?
Atau seperti apa sebenarnya ini?
Karena kami sudah mencoba untuk menghubungi pihak kepolisian.
Termasuk juga Kapolda Sumbar.
Tapi sampai dengan acara ini berlangsung.
Respon bagaimana Bang Andre? Sampai sekarang pihak panitia belum mengirimkan surat pemberitahuan.
Oh, memang belum mengirim ya?
Jadi surat pemberitahuan itu belum.
Tapi pihak Polda sudah melakukan penolakan.
Kan sebenarnya masalah ini kan tidak perlu izin.
Rezim kita ini adalah rezim pemberitahuan.
Undang-Undang Nomor 9 tahun 1998 sudah menjelaskan.
Yang diterbitkan zaman Pak Habibie dengan semangat reformasi.
Bahwa rezim saat ini adalah rezim pemberitahuan.
Jangan sampai demokrasi.
Mungkin publik harus tahu.
Kita mendapatkan reformasi ini dengan darah, air mata, bahkan nyawa.
Bahkan saya dan teman teman lain itu.
Merasakan ditembak oleh aparat, dikejar mau dipukul oleh aparat.
Jangan sampai pengorbanan, perjuangan teman-teman.
Untuk mendapatkan semangat demokrasi.
Dan akhirnya Pak Jokowi sebagai penikmat semangat reformasi ini.
Di zaman beliau.
Kita kembali mundur ke zaman kegelapan.
Saya rasa ini hal hal yang wajar.
Berbeda pilihan itu indah.
Silahkan hari ini pendukung Jokowi bikin acara.
Besoknya pendukung Pak Prabowo atau 2000.
Sah-sah saja harusnya begitu.
Sebelum nanti ke Bang Indra, kita.
Kita dengarkan dulu ada apa namanya.
Kita ulang kembali pernyataan dari Kapolda Sumbar.
Agar lebih terang benderang lagi sebenarnya bagaimana masalah ini.
Kita dengarkan Irjen Pol Farizal.
Keterangannya Kapolda Sumatera Barat.
Berita bahwa akan ada.
Ibu Neno Warisman datang ke Sumatera Barat.
Dan diizinkan oleh Kapolda.
Yang tagar ganti presiden.
Nggak ada di kita nggak.
Pemilu bolehlah nanti kan.
Mendukung salah satu paslon silakan pada saat kampanye.
Kalau Bang Indra sendiri melihatnya bagaimana?
Sebagai relawan Jokowi.
Ikut prihatinkah atau sebenarnya juga mempertanyakan?
Tidak diberi izin begitu atau
Harusnya juga ada sebabnya begitu.
Sudah memberikan edaran kepada.
Seluruh anggota kita.
Gerilyawan kita di seluruh.
Indonesia, kalau ada yang
Namanya gerakan.
Dan itu kita tahu.
Gitu kan sama.
Teman-teman yang seberang sana.
Kami justru akan memastikan bahwa.
Organisasi atau setiap.
Gerakan yang seperti itu.
Kami akan turut mengamankan.
Arti ikut menjaga gitu. Silahkan aja berteriak-teriak, kami akan jaga itu.
Demi tegaknya demokrasi. Tapi kalau tidak diberikan.
Izin oleh pihak kepolisian bagaimana?
Ini yang menjadi masalah sekarang. Apakah
yang disebut dengan dua ribu sembilan belas
Ganti Presiden itu sebuah organisasi.
Atau sebuah gerakan sosial.
Apa yang disebut Andre tadi sebagai ekspresi.
Dari demokrasi. Kenapa harus
Strukturnya seperti apa? Siapa penanggung jawab?
Kegiatan itu. Siapa pemimpinnya?
Dan apakah itu benar?
Sebagai bagian dari ganti presiden.
Berarti mengganti Jokowi.
Kan. Nah, kalau itu.
Disebut sebagai satu gerakan yang pendukung.
Pak Prabowo harus jelas juga. Kalau Anda
Yang turun pasti orang nggak akan.
Tolak. Saya yakin itu.
Karena beliau ini kan politisi yang
Untuk mewakili Sumatera Barat ya. Tapi.
Identitasnya tidak begitu clear.
Hanya sebagai satu gerakan.
Mungkin itu pihak kepolisian menilai.
Bahwa ini bukan bagian dari.
Katakanlah rezim penyelenggaraan apa.
Jadi diskresi pihak kepolisian sendiri ya?
Bang Indra ya, melihat ini.
Ya saya baca-baca begitu ya, karena ada masalah.
Legal, masalah legal apakah
Ini bagian dari kampanye.
Kalau bagian dari kampanye.
Kewenangan dari Bawaslu.
Dan Bawaslu itu kan ada juga polisi di dalamnya.
Sampai sejauh ini itu yang belum.

Bagian dari kampanye atau bukan.
Kalau kami sih sebenarnya sebagai.
Ekspresi saja dan bagi.
Sangkirilan Jokowi itu nggak ada masalah.
Nggak ada persoalan, bahkan.
Tetapi kami juga melihat.
Bahwa di dalam semua bentuk penolakan.
Itu bukan kelompok.
Pendukung Jokowi juga yang terlibat gitu.
nah itu pertanyaan anda jadi siapa sebenarnya pihak yang kemudian
Menolak itu kan yang kemudian.
Bukan bagian dari relawan?
Bukan, bukan, nggak ada, hampir nggak ada. Dan kalau
Itu ada, mungkin kami akan segera.
Memberikan apa tanggapan dan tentu juga.
Peringatan. Baik, oke, baik Mas Henry.
Melihat ini bagaimana? Kita bicara Sumbar dulu deh ya.
Ini yang Sumbar nih yang kemudian belum mengajukan.
Tadi kata Bang Andre, tapi sudah ada statement.
Dari Kapolda ini tidak diberikan izin.
Dan lain sebagainya. Padahal Sumbar kalau kita
Berkaca pada Pilpres 2014 ini.
Basisnya Gerindra gitu ya, basisnya Pak Prabowo.
Bagaimana sih sebenarnya Mas Henry?
Melihat ini? Ya, makanya ekspresi.
Tagar 2019 ganti presiden.
Kan kalau sama-sama kita ingat ini.
Terpelihara begitu lamanya.
Dan sebetulnya dibesarkan.
Karena diberikan panggung.
Terus menerus oleh aparat.
Oleh petahana. Makanya.
Sekarang kejadiannya di Sumatera Barat.
Masyarakat Sumatera Barat.
Adanya Bang Andre di sini kan.
Keluh kesah mereka bisa disampaikan.
Di sini oleh Bang Andre sebagai.
Salah satu calon wakil mereka nanti di.
Tanpa disadari oleh aparat.
Apa yang mereka lakukan ini justru.
Benar-benar membesarkan gerakan ini.
Lembaga survei Kedai Kopi, kelompok.
Diskusi dan Kajian Opini Publik Indonesia.
Awal Juli, 3 sampai 7 Juli.
Tagar ini tuh 60%.
Yang setuju dari yang tahu.
Dari yang 60% ini.
Itu sekitar 50-an persen.
Jadi artinya elektabilitasnya ada di
Kami baru saja melakukan hal yang sama.
Melakukan survei di 1.200.
Di seluruh Indonesia.
Popularitasnya ini meningkat menjadi 70-an persen.
Ini berkat apa yang apa?
Publisitas yang dilahirkan dari penolakan penolakan ini.
Publisitas yang tidak disengaja.
Tidak disengaja justru.
Karena begitu dipersekusi kemudian di.
Saya nggak mau menggunakan persekusi lah.
Begitu kemudian dihambat.
Ya, ada challenge.
Ini kan menjadi berita yang baik gitu ya untuk.
Sehingga menjadi besar.
Kemudian diberitakan ke mana mana sehingga menjadi besar.
Orang-orang ingin tahu terhadap apa sih sebetulnya tagar ini.
Dan kita tidak boleh lupa bahwa ada sejarah di negeri ini.
Di mana orang-orang terzolimi itu malah disukai.
Di 2004, 2009 itu sudah terbukti.
Jadi ini juga bukan justru melahirkan sentimen negatif terhadap.
Kelompok tagar ini sehingga kan, tapi kan penolakannya juga ada, Mas Henry.
Iya, tapi gerakan-gerakan ini membuat.
Sebetulnya panggung yang sangat enak untuk.
Nah, maksud saya begini.
Daripada hashtag Jokowi dua periode begitu ya.
Iya, karena itu kan hashtag yang tidak kontroversial.
Hashtag kontroversial itu lebih disukai.
Memang saya harus wanti-wanti juga kepada.
Siapa pun yang menggerakkan tagar ini.
Itu memang harus hati-hati dengan.
Beberapa pihak yang secara tidak langsung ingin mendompleng.
Pada gerakan ini.
Memang itu harus hati-hati.
Tapi kan begini, kepolisian tidak bisa langsung.
Bunuh nyamuk pakai bom gitu kan.
Harus dilakukan dulu.
Penelitian-penelitian atau sidikan-sidikan yang memang.
Bisa memperbaiki sehingga tidak terjadi bentrokan.
Oke, kalau kemudian gerakan ini ditolak oleh.
Tidak diberikan izin justru di Sumatera Barat sendiri.
Apakah ini juga akan melahirkan justru semakin besar lagi?
Karena balik lagi ini adalah kandangnya Pak Prabowo begitu ya.
kandangnya pak tegeri indra dan besok ada deklarasi
dan besok ada deklarasi
Besok ada deklarasi.

Apakah hashtag ini kemudian merupakan solusi lain?
Supaya tidak ditolak sana sini begitu.
Kita akan bahas nanti.
Mas Henry, kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan kembali saat lagi.
Oke, kita kembali ke diskusi tadi terhenti di Mas Henry.
Sebelum nanti ke Bang Andre dan juga Bang Indra.
Ini terjadi saat ini di Sumbar.
Itu kan secara seluruhan tadi ya.
Analisisnya Mas Henry dari survei Kedai Kopi mengatakan demikian.
Kalau di Sumbar ini yang kita tahu notabene-nya adalah.
Apa namanya, kantong suaranya Gerindra, Pak Prabowo di sana.
Tapi kemudian ini justru tidak diberikan izin.
Apakah ini sebenarnya bahaya sendiri?
Sebetulnya tujuannya apa?
Itu kan yang harus kita tanyakan kan.
Tujuannya apa sih kenapa nggak diberikan izin gitu?
Malah padahal pemberitahuannya pun belum ada gitu kan.
Nah, ini kan jadi pertanyaan.
Jadi seolah-olah ini menjadi kampanye.
Nasional tolak hashtag 2019 ganti presiden gitu.
Nah, gerakan ini kan sebetulnya diawali waktu itu inisiatifnya Pak Mardani.
Partai kan, orang partai.
Partai, orang partai.
Tapi tanpa ada pretensi apa apa.
Nah, kemudian tagar ini justru membesar karena dianggap diambil inisiatif dari masyarakat untuk ikut serta di tagar ini gitu.
Kalau menurut saya.
Ini nih kebiasaannya.
Pemerintahan Jokowi sekarang udah Indra Piliang.
Sering sekali bermain di genderang politiknya lawan oposisi.
Misalnya ada hashtag 2019 ganti presiden.
Ikut ikutan bikin hashtag 2019 tetap Jokowi.
Bermain di ulama dan Islam.
Kemudian tiba-tiba ikut-ikutan juga.
Bermain di ulama dan Islam.
Dipilihlah Pak Ma'ruf Amin sebagai cawapres.
Begitu pihak oposisinya tidak mengubah iramanya, tidak ikut-ikutan Islam dan ulama.
Bingung, akhirnya cari lagi.
Sekarang ketua tim sukses harus milenial gitu ya.
Jadi kebiasaan-kebiasaan ini menurut saya yang harus diperbaiki dari.
Ini merugikan ya Mas Indra sebenarnya? Jokowi.
Ya akhirnya menyenangkan pihak oposisi.
Karena setiap irama yang dilepaskan.
Sekarang kan misalnya kita lihat perhatian oposisi di ekonomi misalnya.
Ini dimainkan lagi juga oleh pihak petahana.
Jadi selalu seperti itu.
Nah, kembali lagi ke hashtag 2019 ganti presiden.
Ini imbasnya cukup besar.
Kalau misalnya di Sumatera Barat ini dilarang.
Maka akan ke mana-mana impactnya.
Nah, selama ini kan oke lah.
Kemarin katanya di Solo juga dilarang.
Sebelumnya ada di Riau.
Ini kalau terus-terusan dilarang.
Akhirnya banyak orang yang coba-coba ini boleh nggak.
Boleh nggak ini, boleh nggak? Iya. Memang kan.
Makanya memang kan ada desakan.
Dari pihak petahana.
Untuk mengganti hashtag 2019 ganti presiden.
Jadi hashtag 2019 Prabowo Presiden.
Nah, masalahnya ini hashtag lebih tua.
Dibandingkan penetapan calon presiden waktu itu.
Apakah kemudian akan diganti atau tidak?
Ya kita cari aja inisiatornya.
Ada nggak inisiator yang menginginkan hashtag 2019 Prabowo Presiden?
Saya tanya ke Bang Andre.
Kalau kemudian hashtag ini diganti.
Jadi 2019 Prabowo presiden ini.
Sebenarnya itu kan kalau saya dari Gerindra ya.
Jadi hashtag, kalau hashtag 2019 ganti presiden itu kan.
Tidak ada hubungan dengan Partai Gerindra.
Tidak ada hubungan dengan partai-partai pendukung Pak Prabowo ya.
Karena itu kan social movement.
Gerakan masyarakat ya.
Bukan dari partai koalisi.
Nah, kalau dari partai koalisi tentu.
Kita menunggu waktu kampanye tanggal 23 September.
Memang besok saya dengar teman teman.
Di Lampung akan mendeklarasikan 2019 Prabowo Presiden.
Nah, itu mungkin bagian dari koalisi.
Kalau yang 2019 ganti presiden ini kan benar-benar gerakan masyarakat.
Jadi akan tetap ada dua berarti ya?
Nah, itu silahkan tanyakan kepada inisiator, presidium.
Kan di situ ada Mbak Neno, Pak Mardani sebagai pribadi.
Bukan sebagai PKS.
Lalu ada Samsul Balda.
Lalu siapa tokohnya saya tidak hafal satu persatu ya.
Nah, acara-acara itu kan tadi kan sudah dijelaskan.
Secara gamblang ya.
Bahwa mereka inisiator.
Mereka presidium ya.
Lalu datang ke daerah-daerah.
Diundang oleh masyarakat yang bentuk panitia lokal.
Lalu mereka mengundang presidium untuk hadir.
Kan begitu mekanisme yang terjadi selama ini.
Di deklarasi 2019 ganti presiden.
Jadi ini benar-benar dari rakyat.
Untuk rakyat yang ingin menyalurkan aspirasinya.
Hal ini hal-hal yang biasa saja sebenarnya.
Kalau memang kita dewasa.
Biasa berbeda pilihan.
Itu hal-hal yang biasa.
Kalau hari ini misalnya 2019 ganti presiden.
Dia sampaikan udah saya.
Bang Indra Jaya Piliang tadi.
Hari Sabtu.
Hari Minggunya bisa Jokowi.
Harusnya nggak perlu dipermasalahkan.
nggak perlu dimasalahkan
baik bang indra bagaimana menanggapi ini
apalagi tadi kata mas hendry
Justru semakin ini ditolak.
Melahirkan panggung semakin besar.
Survei juga tadi semakin besar.
Artinya bahaya dong untuk Pak Jokowi sebenarnya.
Persoalannya kalau kita mulai masuk.
Menjadi Jokowi.
Jadi itu justru akan menjadi ranah penyelenggaraan pemilu.
Ranah KPU dan Bawaslu.
Dan itu juga belum saatnya juga.
Makanya kita tidak terpancing.
Untuk membuat satu gerakan.
Malah hampir tidak ada ya.
Deklarasi-deklarasi yang bersifat melawan.
Yang namanya 2019 ganti presiden.
Hashtagnya saja ya di sosial media.
Dan itu apa?
Ya, saya kira itu bagian dari respon.
Para relawan ya di sosial media.
Tapi secara keseluruhan apa.
Kami yang tergabung di dalam relawan Jokowi.
Tidak terlalu menganggap ini sebagai sesuatu yang serius.
Sebagai satu hal yang nanti akan berakibat.
Kepada elektabilitas Jokowi akan turun gitu.
Sumatera Barat.
Jadi saya justru melihat potensi.
Potensi suara Pak Jokowi.
Di Sumatera Barat melebihi angka.
Yang disampaikan oleh Andre.
Saya sendiri menganggap bahwa.
Pak Jokowi akan potensi untuk dapat.
Ya kalau 42.
Buat Pak Prabowo 40.
Buat Pak Jokowi.
Di Sumatera Barat.
Kecuali di Pariaman mungkin ya.
Jokowi akan menang gitu di sana.
Di Padang Jokowi kalah.
Oke, jadi kalau semua akhirnya.
Akhirnya tagar ini.
Terus ada Jokowi apa?
Jauh lebih baik menurut.
Atau sama saja sebenarnya dengan hashtag yang ganti ini?
Ya, menurut saya ini kan satu.
Kesadaran yang muncul ya.
Yang ingin mengganti presiden ini.
Dan itu kan payung.
Itu kan terdiri dari beberapa partai.
Artinya kalau payungnya ini apa?
Dicoba diubah menjadi Prabowo.
Nah, itu justru akan menjadi persoalan nanti.
Akan menjadi kelompok yang semula.
Dan cuma ingin menyalurkan aspirasinya.
Tetapi juga belum.
Belum terlalu banyak juga pilihannya.
Apakah itu Pak Prabowo?
Dulu kan ada.
Yang ingin memilih Pak Prabowo.
Memilih Pak Gatot misalnya.
Pemilih calon-calon presiden yang lain.
Yang begitu banyak.
Bukan Pak Jokowi.
Begitu banyak nama di sana kan.
Dari tokoh-tokoh yang dulu.
Untuk menjadi the next president.
Itu kan juga udah masuk ke.
Menjadi pendukungnya Pak Jokowi.
Jadi menurut saya apa?
Nanti tagar ini.
Dengan sendirinya akan.
Dan akan kekurangan peminat.
Ketika sudah masuk pada kampanye resmi.
Jadi per 20 September nanti.
Saya kira justru akan tergantikan.
Mulai muncul persoalan di kalangan.
Presidium pendukung.
Mungkin tidak sih?
Ini akan hilang dengan sendirinya.
Itu kan tadi menurut Bang Indra ya.
Tapi mungkin nggak sebenarnya?
Secara mungkin teori komunikasinya.
Dan komunikasi politiknya bagaimana.
Apakah Mas Henry juga melihat
presiden selama ini
Adanya potensi pemecah belah.
dan lain sebagainya
Apakah itu juga dilihat?
Hingga akhirnya ini.
Tidak diberikan izin.
Jawab Mas Henry usai jeda.
Prime News akan segera kembali.
kita masih membahas
Ataupun tidak diberikan izin.
Di Sumatera Barat.
Tapi juga di provinsi lain.
Kita tahu bahwa.
Di beberapa kota.
Kita coba lihat dulu deh.
Yang sempat beredar.
Ini apakah bisa kita
apakah ini betul dibikin
kita lihat posternya
Bisa ditampilkan di.
Ini sempat kita terima juga.
Tanah Minang akan menyambut.
Ibu Haja Nenowarisman.
Siapa yang berani buat.
Kekacauan di sana.
Ini akan menyambut ini nih.
sebelum nanti ke pak andre
Saya ingin ke
Tadi menjawab tadi.
Kalau dalam teori komunikasi.
Ya pernah lah.
Maka yang lain.
Akan jadi pengikut aja.
Nah, pionirnya ini.
Akan memprediksi.
Sudah mulai kampanye.
Hashtag ini akan tetap ada.
Karena dia pionirnya.
Tapi akan tetap sekuat sekarang?
Akan seperti ini.
Ini kata ganti.
Kalau yang ada sifatnya.
Jadi lebih seksi.
Jadi kurang keren gitu.
Nah, balik lagi ke pionir.
Maka yang lain-lain itu.
Sebagai turunan dari.
Sehingga tidak akan bisa lebih besar.
Seperti Bang Indra bilang.
Udah tadi mengatakan.
Sudah tepat sekali.
Pada saat tagar ini muncul.
Saya juga yakin.
Yang di kepala.
Tapi bisa saja.
Pak Mardani lebih pantas.
Ada Salim Assegaf.
Waktu itu kan.
Karena namanya begitu banyak.
Jadi tagar ini.
Orang-orang yang memberi dukungan.
Hanya tinggal dua, Prabowo dan.
Justru persepsi terbesar.
Ini bukan ke PKS.
Dan ada juga ke.
Dengan sendirinya begitu ya.
Makanya kalau tadi pertanyaan.
Apakah ini akan menghilang?
Ini mungkin akan terus dikenang aja.
Walaupun nanti sudah selesai.
Pasti orang akan mengingat lagi.
periode itu hanya follower aja begitu
Nggak ada orang kepikiran.
Ini kan jadi tren gitu ya.
Setiap pemilu itu trennya beda-beda loh.
Kalau kemarin kan pemilunya.
Itulah yang dimainkan oleh Pak Jokowi.
Hitam putih.
Sekarang trennya tren tagar gitu.
Nah, kemudian dimainkan lagi.
Nah, satu lagi.
Yang namanya bertentangan dengan aparat.
Itu biasanya rakyat agak.
Akan bersatu.
Jadi menurut saya.
Ini akan ditentukan sekali.
Biarkan saja hashtag ini berjalan.
Lebih mudah sebetulnya.
Diingat oleh masyarakat.
Yang beliau lakukan kan.
Prasasti-prasastinya sudah di mana-mana.
Sebelum ke Bang Indra.
Kita coba dengarkan.
Ini ada pernyataan dari
Ketua DPP Hanura.
Ketika di acara AFD Now.
Di CNN Indonesia.
Dan juga ditolak.
mengenai deklarasi dua ribu sembilan belas
Ini kan salah kaprah.
Kita harus kembali dulu pada.
Di ketentuan umum.
Itu sudah jelas.
Itu cuma ada.
Ya, atau unjuk rasa.
Udah gitu pawai.
Kemudian mimbar bebas.
Kemudian rapat umum.
Masuk di mana?
Tidak ada di situ.
Di sebelah sana yang.
Mereka membohongi masyarakat.
Undang-undang yang digunakan.
tidak undang undang nomor dua

Pasal 5 ya minta izin sama polisi loh.
Izinnya izin keramaian.
Gitu. Kalau mereka mau
Tidak mengurus izin keramaian.
Maka jangan pakai deklarasi.
Tulis di sana unjuk rasa.
Tagar 2019 ganti presiden.
Fair gitu loh.
Oke, itu menurut Inas Nasrullah, Ketua DPP Partai Hanura.
Pendukung Pak Jokowi juga. Bang Indra.
Sepakat tidak sih dengan apa yang disampaikan oleh
Bahwa masalahnya adalah ini bukan bagian.
Dari kebebasan berpendapat dan lain sebagainya.
Ada juga ujaran kebencian di sana dan lain sebagainya.
Sehingga ini ditolak.
Di sejumlah tempat begitu.
Saya kira ini sudah clear ya.
Artinya pihak polisi.
Yang tahu apa alasannya untuk menolak gitu.
Yang menolak itu kan bukan.
Bukan partai-partai pendukung Jokowi juga.
Di Sumatera Barat gitu.
Tetapi adalah pihak kepolisian yang.
Yang menyatakan bahwa.
Ini tidak ada izin dan segala macam.
Artinya kalau pihak yang melakukan.
Deklarasi tidak memberikan surat izin.
Segala macam ya tidak diizinkan.
Itu kan akhirnya.
Ya cuma debat kusir antara.
Pihak penyelenggara dengan.
Pihak kepolisian. Bagaimana mau
Pihak kepolisian memberikan izin.
Sementara yang mau menyelenggarakan tidak minta izin.
Kenapa? Karena hanya surat.
Persepsi itu kan akan muncul terus.
Tetapi yang saya lihat secara keseluruhan.
Tokoh atau aktor yang.
Menggerakkan ini, ya itu kan sebetulnya.
Sekarang kan PKS juga harus memikirkan.
Apakah mereka punya kursi nanti di DPR RI?
Karena tadi kata Mas Henry justru.
Persepsinya lebih besar ke Gerindra dan juga.
Pak Prabowo. Ya, itu juga ya artinya.
PAN juga harus berpikir ulang seperti itu gitu.
Pak Refrizal apakah duduk lagi?
Di DPR atau tidak. Atau.
Andre yang menggantikan.
Gitu kan. Ini kan masalah akhirnya.
Di dalam masa.
Kampanye yang agak panjang ini.
Para pihak yang terlibat di dalam.
Justru akan berpikir sendiri-sendiri.
Karena pada kenyataannya.
Itu akan mungkin akan memenangkan.
Salah satu pihak saja di seberang sana gitu.
Tidak menguntungkan semuanya. Ya, makanya.
Kita sendiri menganggap bahwa ya.
Kalau memang ke depan ada apa ada.
Lagi gerakan seperti ini.
Dan Andre yang turun jadi.
Ketawa-tawa aja dari tadi. Ya kalau Andre yang jadi juru bicara dari 2000.
dua ribu sembilan belas ganti presiden saya akan datang
Di sana dan saya akan jaga Andre.
Saya akan aja dan silahkan aja.
Karena jelas ya, berarti orangnya jelas nih.
Sudah jelas, sudah jelas gitu kan. Mbak Neno kan saya kenal.
Sejak kuliah ya, beliau adalah seorang.
Seorang aktris yang luar biasa.
Kita juga sama-sama terbiah dulu.
Kita tahu apa yang dilakukan oleh Mbak Neno gitu.
Kadang-kadang juga saya kasihan.
Sesama aktivis Ikhwan dulu.
Lo kan Pak Nino giniin, tapi saya lihat.
Mbak Neno juga udah agak ke.
Agak keluar juga dari apa dari.
Sudah masuk juga ke ranah politik gitu.
Masuk ranah politik.
Ranah politik dan ini bukan lagi satu.
Terkait dengan masalah keyakinan.
Keyakinan beragama misalnya.
Baik, Bang Andre terakhir.
Tetap lanjut nggak ini apa di Sumatera Barat ini?
Meskipun sudah kita dengar ada tidak diberikan izin.
Ini kan mungkin Bang Andre banyak berbicara ya.
dengan rekan rekan yang akan
Saya tadi sudah telepon panitia.
Insya Allah kita dalam beberapa hari lagi ke depan.
Akan melakukan rapat panitia.
Sehingga nanti akan mengirim surat pemberitahuan ke Polri.
Sesuai Undang-Undang Nomor 9 Tahun 1998 ya.
Pasal 11 kita kirim surat.
Nanti sesuai pasal 13 Polri akan menerbitkan.
Surat tanda terima pemberitahuan.
Lalu kita akan berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Untuk menyiapkan tempat maupun acaranya seperti apa.
Itu mekanisme undang-undang yang akan kita taati.
Sama saya Polri. Saya ingin kasih gambaran sedikit.
Hari ini di Sumatera Barat ada acara namanya ini.
Jadi Pak Jokowi bikin acara.
Teman-teman Pak pendukung Pak Jokowi bikin acara.
Itu berjalan berjalan Berjalan dengan aman. Prabowo deklarasi. Ya.
Saya rasa inilah kebesaran di Sumatera Barat.
Kita boleh berbeda pilihan.
Ini Bang Ijip.
Ini contoh saya sama beliau.
Pendukung panglima besar.
Pendukung Pak Jokowi kan.
Dulu sama-sama pendukung Anies. Iya. Sama-sama jubir.
Saya pendukung Pak Prabowo.
Tapi persaudaraan kita, silaturahim kita terjaga.
Inilah Sumatera Barat.
Inilah Ranah Minang.
Berbeda tapi tetap badun sana.
Jadi saya sangat meyakini bahwa.
Mau tagar Jokowi dua periode.
Tagar 2019 ganti presiden.
Atau tagar 2019 Prabowo Presiden di Ranah Minang.
Insya Allah kita akan damai, aman.
Karena kita semua badunsana.
Mas Henry terakhir singkat saja.
Ke depan apakah ini lagi-lagi akan potensi pecah lagi mungkin seperti di Surabaya?
Kalau ini dibiarkan sebagai sebuah ranah demokrasi.
Yang memang dilanjutkan atau dikeluarkan oleh masyarakat.
Maka efeknya tidak akan terlalu berdampak besar seperti saat ini.
Pada saat ada misalnya ada video.
Orang dipaksa membuka kaos #2019 ganti presiden.
Itu yang akan timbul di masyarakat adalah empati.
Kepada orang yang menggunakan kaos itu gitu.
Nah, itu kan pasti akan merugikan.
Tapi pesan saya memang.
Jangan sampai tagar ini juga ditunggangi.
Oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Tapi sih kalau untuk Sumatera Barat.
Saya yakin dengan persahabatan dua uda saya ini.
Harusnya sih Aman-aman begitu ya.
Oke, kita tunggulah seperti apa.
Mudah-mudahan semua berjalan lancar juga, aman.
Tentu kita berharap.
Nanti tidak ada terjadi hal-hal yang tidak diinginkan lagi ya.
Bang Andre juga.
Bang Indra. Nah, tapi
Terima kasih banyak Bang Andre. Bang Indra.
mas henry terima kasih banyak sudah hadir di prime news
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami di Prime News.